Kau cepat pergi sana.
Laporkan kepada Prabu Siliwangi. Siap.
Masa tombak ini tidak mempan?
Dulu dengan mudah aku kalahkan.
Tidak baik seorang perempuan.
Makan di kedai ini sendirian saja.
Bolehkah aku temani?
Saat ini aku sedang makan.
Dan aku tidak mau diganggu.
Kamu semakin cantik.
Kalau sedang kesal.
Bolehkah aku tahu siapa namamu?
Apakah kamu tidak tahu sopan santun?
Aku tidak ingin diganggu.
Kita harus mencari sejarah.
Untuk menyusup ke dalam istana.
Waspadai semua gerakan yang mencurigakan.
Jaga sekitar istana baik-baik.
Di pintu perbatasan utara.
Tidak ada yang menjaga.
Mungkin aku sudah
tidak ada yang menjaga
Jaga di sana. Tetapi.
Tidak ada siapa-siapa.
Ayo kita.
Segera ke sana.
tidak ada yang menjaga
aku sudah mengirim pasukan
Aku akan menang.
Aku
Aku akan menang.
Saya berjanji tidak akan melakukannya lagi di sana.
Sekarang aku ingin tanya.
Di mana tempat tinggal pendekar kecapi tua?
Pendekar Capi Tua itu tinggal di Lembah Tengkorak.
Tapi pendekar tua itu sudah mati.
Mereka sudah tewas.
Dua orang prajurit tidak pakai seragam.
Berarti ada yang mencurinya.
Ada penyusup ke istana.
Keluarga Prabu Siliwangi dalam bahaya.
Sepertinya kita harus membuat keonaran di dalam.
Siliwangi palsu ini bisa masuk ke dalam.
Kita harus segera hentikan mereka, Raden.
Jangan sampai mereka melapor.
Hmm.
Sebentar lagi kita akan masuk ke dalam istana.
Dan.
Harus menuruti perintah.
Cepat pergi sana.
Laporkan kepada Prabu Siliwangi.
Masa tombak ini tidak mempan?
Dengan mudah aku kalahkan Siliwangi.
Apa kekuatan Siliwangi sudah bertambah?
Di perbatasan tengah terjadi penyerangan.
Terhadap prajurit Pajajaran.
Bagaimana saat ini kondisinya?
Kepala prajurit dan beberapa prajurit yang lain.
Tengah bertahan melawannya.
Namun mereka kewalahan.
Karena ilmu mereka sangatlah tinggi.
Kita harus segera ke sana, Raden.
Baiklah, Syekh Guru.
Tetapi aku mohon.
Tetaplah berada di
Agar tidak ada kekosongan di istana ini.
Hendak ke mana kau, Nak?
Sedang terjadi peperangan.
untuk menyusup ke istana

Dan sebentar lagi.
Akan aku buat gempar.